Tim Persela Lamongan mengalahkan Persijap Jepara dengan skor 2-0 pada laga pembukaan Liga 2 di Stadion Surajaya Lamongan pada Minggu sore.
Dan hasil ini membawa tim berjuluk Laskar Joko Tingkir tersebut mengakhiri penantian 10 tahun tidak pernah merasakan kemenangan pada laga pembuka Liga, baik di Liga 1 ataupun Liga 2.
Persela Lamongan meraih kemenangan atas Persijap Jepara pada laga pembuka Liga 2 di Stadion Surajaya Lamongan, Jawa Timur, Minggu sore.
Bermain di hadapan pendukung sendiri, anak asuh Jajang Nurjaman itu tampil menyerang sejak menit awal.
Laskar Joko Tingkir baru bisa unggul menjelang turun minum babak pertama setelah tendangan keras Silvio Escobar pada menit 43 berhasil merobek gawang Persijap Jepara.
Persela unggul 1-0 hingga turun minum.
Pada babak kedua, tuan rumah terus meningkatkan serangan.
Hasilnya Persela Lamongan kembali menjebol gawang Persijap Jepara melalui heading Jonathan David memanfaatkan sepak pojok.
Skor 2-0 untuk kemenangan Persela bertahan hingga laga usai.
Pelatih Persela Jajang Nurjaman mengaku sangat bersyukur atas kemenangan tersebut dan mengapresiasi perjuangan timnya.
Alhamdulillah kami sudah memberikan motivasi kepada pemain dan mereka perjuangkan hari ini dan hasilnya alhamdulillah.
Dari sisi permainan sendiri sepenuhnya belum puas.
Masih belum still of play dari Persela sendiri belum keluar.
Tapi paling tidak di sisi-sisi yang lain, disiplin organisasi, kemudian disiplin dalam defense, saya pikir sudah bisa diperlihatkan oleh pemain.
Sementara itu pelatih Persijap Jepara Salahuddin mengaku kecewa terhadap penampilan tim besutan.
Selama ini Persijap memakai high pressure, tapi tadi mereka nggak menjalankan high pressure.
Itu yang saya sedikit, kalau saya bilang evaluasi kecil saya.
Hasil ini mengakhiri penantian Laskar Joko Tingkir selama 10 tahun yang tak pernah menang pada setiap laga perdana, baik di Liga 1 maupun Liga 2.
Arief, Lamongan, Jawa Timur.